Eh, lepasin.
Dua, satu.
Dasar. Aduh.
Itu kuponnya. Ini kuponnya apa tuh? Oh, ketipu nih ya. Ya, ketipu nih ya, ketipu. Astagfirullahaladzim.
Syukurin, syukurin lagi, jangan mau ambil kuponnya, itu kan kupon.
Hak Haikal. Nggak boleh mencuri. Oh, alhamdulillah. Loh, alhamdulillah. Ya iyalah, Haikal dan Dodot itu bangga kalau kita dapat.
Rezeki nomplok. Lukman, bukan gitu maksudnya. Lukman. Ah, masa bodoh. Ayo. Kena tipu. Kupon palsu. Sobri, kita mau ke mana sih? Haus.
Kita tuh mau ke dapur, aku lapar, pengen makan.
Kok kupon aku nggak ada ya? Lah, kupon aku hilang, Dot. Serius? Bukannya kamu taruh di kantong nggak?
Tadi aku taruh di kantong. Pas aku cari-cari lagi nih, gak ada.
Kau yakin kau kuponnya itu jatuh di sekitaran sini? Iya, aku yakin banget. Soalnya aku taruh.
Lihat dulu. Ada. Ah, 50 juta. Lah, orang kayo. Tak jadi.
Urang kayo, lah jadi urang kayo. Uni Upia kok.
Tereng teng teng. Teng teng teng teng teng teng.
Tereng teng teng. Yaudah yuk, cepet. Tereng teng teng. Tereng teng teng teng teng teng tereng teng teng. Teng.
Assalamualaikum.
Uni kayaknya senang banget deh. Betul tidak, Kak? Betul. Iyalah, betul.
Sabanta lai Uni ka jadi urang kayo. Banyak pitih, banyak uang. Pitih. Teng terereng teng teng, teng teng teng terereng teng teng.
Banyak piti sabanta lai. Piti, cubo banyak piti sabanta lai. Piti. Ni, ha. Kupon 50.
Bon yang jatuh itu kan? Enak aja. Lama.
Jo, pandai kalian main-mainan Uni yo. Iko punyo Uni, Uni baru dapek tadi.
Bukan begitu, Uni. Itu punya Hekal. Karena Hekal itu dapat dari snack.
Ini punya Uni. Tapi iya, Uni. Tapi yang dapat Uni tadi.
Mana? Emang. Itu mereka. Iya, itu. Kalian pada ngapain sih? Mau jalan. Iya. Teman-teman, siapa yang mau kupon 50 juta?
Ya ampun, Indra.
Ya terus kupannya mana?
Kalian nih ada-ada aja deh. Udah pada bubar, pada bubar. Udah nggak ada. Masuk, masuk, masuk, masuk.
Nggak ada 50 juta, nggak ada kupon-kuponan. Masuk, masuk. Ayo, ayo. Masuk, masuk, masuk. Astagfirullahaladzim. Mana kalian? Mau lari ke mana? Ada apa ini? Ada apa sih? Malah lari. Apaan sih? Ada apa sih? Itu. Apaan? Kenapa?
Begini Uni Upia.
Saya mau tanya, Uni suka makan makanan jajanan warung nggak?
Makanan ringan. Dia suka?
Enggak, Pak Ustadz. Bisa batuk, Pak Ustadz.
Itu berarti kupon ini milik Haikal.
Sebab Haikal suka makanan jajanan warung, makan makanan ringan.
Ambo bayarin deh. 100.000 deh.
Cakep itu, tanya dulu. Gimana?
bagaimana kalau lima ratus ribu
500 ribu.
Orang dikatain tiang.
Aneh aneh aja ya.
Pak De, ini Pak De uangnya.
Haikal ambil seratusan aja.
Soalnya Haikal mau ke warung Lilis mau beli alat tulis sama Dodot berdua, Dot.
Ini Pakde nggak bakalan pakai nih.
Pakde simpen sewaktu-waktu Haikal butuh.
Iya, Pak De.
Makasih ya, Pak De.
makasih ya pak deh
Assalamualaikum, Pak De.
Pade, awas duitnya jangan dikentit.
Saya mau beliin sesuatu.
Buat Ustazah Bella.
lima puluh jutaan satu tulang
Jadi orang kaya ada tuh.
Senang sekali.
Kalau lari lihat niat dong.
Kalian ini pada ngapain sih ngejar-ngejar ayam?
Tahu itu mana namanya terlalu.
Mending biar Lukman aja yang ngejar.
Paling mereka itu nangkap ayam buat disuruh padi.
Masukin kandang.
Paling buat disembelih.
Buat makan kita nanti.
Yaudah kok kayak gitu biar aku aja.
Ayamnya di situ.
Ayamnya di sana.
Ayo kita kejar.
Ini pada mau ke mana lagi?
Kita biasa dong.
Ajan. Ya udah.
kalau memang mau ke warung lilis

Ya mau lah.
Cicak-cicak apa yang bisa loncat?
Cicak yang dikagetin lah.
Kan dia lompat kalau gini.
Gua kalah mulu ya.
Ya udah dah.
Tapi inget nih.
Kalau lama-lama.
Nanti saya yang ditanya sama Ustadz Musa ya.
Udah aja slow.
Langsung balik kalau udah dari sana ya.
Aku habis dipalak sama anak-anak nakal di gang situ.
Sebelum keluar rumah.
Supaya kita terhindar.
Nah, doanya nih kayak gini.
Artinya dengan menyebut namanya.
Aku bertawakal kepada Allah.
Tak ada daya dan upaya.
Kecuali dengan kekuatannya.
Oh, begitu doanya.
Aku pulang dulu ya.
Udah Pak Srikiti.
Kita jalan dulu ya, Mas.
Salam. Diam.
Pelan.
Salah.
Indra, Indra, tangkap. Ayam.
Indra, kamu ngapain tangkap aku sih?
Sungguh terlalu tahu.
Aduh, alamak.
Ayam ketangkep juga.
Dicariin ke mana aja?
Itu bukan ayam Pakde.
Ayam kita, Pakde.
Ini ayam milik pesantren.
Sampai jumpa.